Tiba di Lapas Wanita Pondok Bambu, Jakarta Timur, Vanessa Angel bersama suami langsung diminta menunggu di ruang tunggu Lapas Pondok Bambu.
Bibi, suami Vanessa, mencoba menenangkan sang istri sebelum menjalani vonis.
Vanessa Angel divonis 3 bulan penjara oleh Pengadilan Negeri Jakarta Barat terkait kepemilikan narkoba jenis pil Xanax.
Rencananya selama 1,5 bulan, Vanessa akan mendekam di dalam sel tahanan dan baru bisa bebas kembali sekitar akhir bulan Desember nanti.
Sebelumnya, Vanessa sudah menjalani masa tahanan kota selama 1,5 bulan.
Ibu mertua yang ikut mengantarkan Vanessa mengaku hanya bisa pasrah pada vonis yang harus dihadapi sang menantu.
Yakin nggak yakin gimana? Dia kan terpaksa jalanin kan. Gimana lagi, nggak ada lagi caranya, udah semuanya kan udah di sama dia. Saya lihat tuh dia selama dia itu di sidang segala macam, sekalipun dia nggak pernah datang terlambat, nggak pernah dia absen sekalipun, dia orang patuh banget.
Tapi kejadian seperti ini juga ya sudah, gimana lagi.
Selama menjalani vonis, Vanessa terpaksa harus meninggalkan putranya yang masih berusia 4 bulan.
Lewat akun Instagram Vanessa.
Yang kini dipegang oleh suaminya, sebuah pesan ditulis untuk putra kesayangannya.
Bibi, suami Vanessa, juga memposting soal upayanya mencari susu formula untuk sang putra.
Karena Vanessa tak bisa memberikan ASI selama menjalani vonis.
Setelah memeriksa artis Gisella Anastasia pada Selasa lalu.
Penyidik Ditreskrimsus Polda Metro Jaya akan memeriksa saksi ahli forensik.
Untuk mengidentifikasi dua orang pemeran video asusila yang disebut-sebut mirip dengan Gisel.
Sementara itu penyidik juga akan memeriksa dua saksi lain yang masih berkaitan dengan akun kedua orang tersangka.
Kita masih akan memanggil dua orang saksi lagi yang tersangkut dengan akun yang.
Dua akun, si pemilik akun yang sudah kita lakukan penahanan.
Kemudian kita juga akan mengundang saksi.
Untuk forensik wajah yang ada di video itu.
Untuk bisa-bisa kekuatan hukum untuk para penyidik.
Dalam kasus ini, Polda Metro Jaya telah menetapkan dua tersangka yang secara masif menyebarkan video asusila.
Berdurasi 19 detik yang diduga mirip artis Gisel tersebut.
Tim Liputan CNN Indonesia.